Dengan berbagai perkembangan sejarah di Patuk, ada hal-hal tertentu yang tidak diketahui wisatawan.
Dan hanya sekitar 8% yang mengkonsumsinya kurang dari 3 kali per bulan.
Jadi kita tetap menghormati transisi, kita mulai divestasi.
Kita udah mesti mengikuti zaman, ya kan? Karena kan kita mau hidup dari budaya.